Diza sama Ranti.
Imas, Siska, Dijah, sama Ranti itu siapa?
Mereka cewek cewek yang saya cintai.
Kesian amat lo.
Tapi itu semua gara-gara.
Kang Tisna kenal?
Ya kenal lah.
Kita ngobrol udah lama nih ya. Iya.
Bini gue lagi pergi.
Baru saya mau telepon minta dijemput.
Oh, lowongan yang security itu ya?
Kayaknya ada deh.
Nanti saya tanyain.
Turun dulu.
Mau bawa Pak Sopian.
Bang Deddy kurusan ya.
Dari tadi Neng Rika cuek.

Udah nganter Rika sampai pangkalan.
Makasih, Bang Ojak.
Eh, Pak, Pak.
Saya udah tahu.
Eh, kacang hijau.
Saatnya melaksanakan tugas dong.
Dong.
Kelapa.
mau kemana lo
Cerita dong, udah gimana sama Mbak Rika?
Ah, malu atuh teh.
Ih, apaan sih?
Nanti aja lah.
Kalau udah jadian.
Ya.
Gue siap nganterin paket.
Biar saya aja yang nganterin paketnya.
Biasa aja meren.
Ndin udah dapet kerjaan, be.
Ndin ke dalam dulu ya.
Gue ada kabar gembira buat lo, Im.
Rumah kontrakan lu ada yang mau beli.
Kontrakan gua kagak jadi gua jual.
Lah, nggak bisa begitu dong, Im.
Lah, bisa begitu dong.
Lu nyebelin, Im.
Denger.
jangan bisa ngebelin
Sekarang lu udah dapat kerja lagi.
Berarti sekarang lo udah bisa ngasih nafkah anak bini lo lagi.
Itu dia, Be.
Sekarang saya udah bisa ngelupain Imas, Siska, Diza, sama Ranti.
Imas, Siska, Dijah, sama Ranti itu siapa?
Mereka cewek cewek yang saya cintai.
Tapi cinta saya ditolak.
Kesian amat lo.
Tapi itu semua gara-gara Neng Rika.
Ya kenal lah.
Kang, ngobrolnya pindah yuk.
Gua masih denger.
Ntar kalau lu udah kerja di tempat yang baru, lu kudu baik-baik dah.
Lu kerja jangan sembrono.
Ayo yuk.
Di sini aja, Kang.
Kang Tisna kenalkan sama Neng Rika?
Saya sama Neng Rika teh.
Dulu pernah deket banget.
Dan udah pernah saya lamar.
Tapi karena sesuatu dan lain hal, walaupun Neng Rika nerima lamarannya, lamarannya saya batalin.
Walaupun sekarang saya.